Hari Raya Idul Adha tahun ini bertepatan di hari Jumat. Artinya di pekan ini ada long weekend.
Dan saat ini saya berada di Kebun Binatang Surabaya, salah satu lokasi wisata di tengah kota Surabaya.
Yang tidak hanya menjadi jujukan warga Surabaya, namun juga warga Jawa Timur.
Nah, selama 104 tahun berdiri, lembaga konservasi seluas 15 hektar dengan 2.200 satwa ini.
Selalu dipadati pengunjung selama liburan.
Pernah dalam puncaknya ini mencapai 68.000 pengunjung.
Saya menjadi saksi di sini jalan aja susah.
Nah, namun di liburan kali ini suasananya tampak berbeda.
Anda bisa melihat tampak lengang ya, tidak ada desak-desakan sama sekali.
Ya, KBS tetap buka, tapi ada pembatasan jumlah pengunjung.
Memang di situ salah satunya destinasi wisata yang buka pada saat pandemik itu ada persyaratan.
Lah kita membatasinya adalah tujuannya ya paling utama untuk membatasi dan mencegah ya.
Terjadinya kontak yang lebih masif pada saat terjadi mobilisasi pengunjung yang banyak.
Bersentuhan langsung dengan sekian banyak orang yang akhirnya nanti sulit terkendali.
Nah, itu tujuan utamanya adalah untuk membatasi ya, baik itu terkait dengan social distancing maupun untuk saling menjaga.
Dalam jarak tertentu antar manusia maupun manusia dengan satuannya gitu.
Ya, untuk sementara saat ini jumlah pengunjung KBS yang dibatasi per
Hari ini adalah hari Senin sampai Kamis, ini maksimal 1.500 pengunjung.
Sementara untuk hari Jumat seperti hari ini, meskipun libur hari raya, tetap maksimal 500 pengunjung.
Sementara di akhir pekan ini maksimal 3.000 pengunjung.
Nah, kita sebagai masyarakat bagaimana ya caranya untuk tahu apakah kuota masuk KBS masih ada?
Ini cukup gampang, tinggal membuka website www.surabayazoo.co.id.
Di situ tertera jelas berapa kuota yang masih tersisa.
Sekaligus ini menjadi lokasi satu-satunya pembelian tiket KBS saat ini.
Sudah tidak ada lagi pembelian tiket melalui loket ataupun go show.
Karena semuanya dilayani melalui website ini secara online maksimal H-1 untuk menghindari kontak langsung maupun kerumunan.
Situasinya sih lebih baik karena kan tidak ada, pertama tidak ada antrian pembelian tiket itu tadi kan.
Kita pembelian online, kemudian pembelian online itu sudah dibatasi untuk.
Per harinya 500 pengunjung ya.
Ribet nggak, Pak, itu?
Enggak sih, lebih simpel jadinya.
Jadi kita tinggal di rumah, duduk-duduk, transfer, udah dapat, nanti dapat barcode-nya. Ya.
Ya, tidak hanya protokol kesehatan maupun penggunaan APD yang wajib diterapkan oleh pengunjung maupun petugas.
Di dalam areal kebun binatang sendiri ini juga terus dilakukan sterilisasi berkala.
Sehari ini ada dua kali, misalnya pagi dan juga siang.
Seperti ini ada penyemprotan desinfektan di areal jalanan termasuk ke fasilitas yang kerap terkontak dengan pengunjung.
Wida Subianto, Aga Dipa, Kebun Binatang Surabaya, Jawa Timur.